Widodo menginginkan jabatan tiga periode kembali mencuat usai putranya Gibran.
Rakabuming Raka maju sebagai bacawa pres Prabowo Subianto. Isu itu kembali.
Mencuat dari mulut politikus PDI Perjuangan Adian Napitupulu. Adian menyebut awal hubungan PDI Perjuangan.
Dengan Presiden Jokowi merenggang lantaran Ketua Umum Megawati Soekarno Putri menolak wacana perpanjangan jabatan presiden menjadi 3 periode.
Namun pernyataan itu.
Dibantah oleh Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani pada
Rabu. Puan meyakini.
Presiden Jokowi tidak akan berinisiatif.
Melanggar konstitusi yang sudah ada.
Ada mekanisme yang kemudian memungkinkan untuk kita melakukan perpanjangan atau melakukan 3 periode.
Selang 2 hari pernyataan Puan, Sekjen PDI Perjuangan.
Hasto Kristianto malah membenarkan apa yang dikatakan Adian Napitupulu.
Hasto mengungkapkan salah satu menteri sempat melobi partainya untuk memuluskan jabatan presiden tiga periode.
Wacana itu berdasarkan hasil big data dan permintaan penguasa yang disebut sebagai Pak Lurah.
Hasto bahkan meyakini wacana itu diketahui oleh Ketua Umum Parpol Koalisi Jokowi.
Tiba-tiba muncul berita salah satu menteri yang mengatakan berdasarkan big datanya.
Itu ada cukup banyak yang mendorong perpanjangan jabatan atau 3 periode.
Sebelumnya saya bertemu dengan menteri tersebut dan dikonfirmasi bahwa sikap-sikap ketua umum partai, beberapa partai yang menyuarakan itu saat itu dikatakan ya sebagai permintaan Pak Lurah.
Berbagai upaya yang dilakukan oleh beberapa ketua umum saat itu yang saya dapat informasinya.
Saya pertanggungjawabkan secara politik hukum dan juga di hadapan Tuhan.
Yang Maha Kuasa di hadapan rakyat Indonesia bahwa itu memang ada.
Dikonfirmasi kepada salah satu partai koalisi pemerintahan Jokowi.
Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar enggan menjawab wacana tersebut.
Katanya wacana tiga periode yang dulu itu permintaan dari Pak Lurah gitu katanya, Gus.
Itu benar ya Gus ya wacana itu ya?
Tanya Pak Hasto aja, jangan tanya saya.
Itu pertanyaan yang mengandung bahaya.
Sebelumnya pada Februari 2020.
PKB menjadi salah satu parpol yang mengusulkan penundaan pemilu 2024.
Caimin menyebut.
Benarkah wacana presiden tiga periode menjadi titik awal hubungan Jokowi Megawati merenggang?
Atau ini hanya isu bola liar untuk memanaskan Pilpres 2024?
Tim Liputan CNN Indonesia.